Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK merilis laporan audit 19 kementerian dan lembaga negara.
Dalam laporannya, BPK menggarisbawahi minimnya sumber daya terkait sistem pengendalian dan pengawasan keuangan.
Auditoriat Keuangan Negara atau AKN, Badan Pemeriksa Keuangan, memeriksa laporan keuangan lembaga dan kementerian.
Ada 19 entitas audit baik dari kementerian seperti Kemenko Polhukam, Kemenhukam, dan Kementerian Perhubungan.
Serta lembaga negara seperti KPK, BNPT, dan Bawaslu juga menjadi undangan.
Dari hasil audit yang nantinya akan diterbitkan, BPK memberikan rekomendasi terhadap Presiden.
Terutama terkait lemahnya sistem pengendalian internal.
Di antaranya kekurangan dalam hal pengelolaan PNBP, pertanggungjawaban belanja, pengelolaan persediaan,
Selisih pencatatan keuangan kas dan setara kas, dan pengelolaan aset tetap.